Dalam keterangan pers yang disampaikan Direktur Utama RS Umi Andi Atat menyatakan,
Bahwa Rizik Sihab dan keluarga pada Sabtu malam mengkonfirmasikan ke pihak rumah sakit.
Meminta pulang atas permintaan sendiri.
Sebelumnya pihak RS telah mengedukasi ke pasien dan keluarga.
Mengenai hasil pemeriksaan yang belum keluar.
Namun pihak Rizik dan keluarga tetap memilih opsi untuk pulang.
RS Umi tidak bertanggung jawab jika terjadi sesuatu pada pasien yang memaksa pulang.
Oleh karena itu pihak pasien bersedia menandatangani dokumen.
Bahwa kepulangan sepenuhnya atas kemauan pasien dan keluarga.
Pihak Polresta Bogor Kota juga telah mengonfirmasi hal ini.
Dilaporkan bahwa Rizik Sihab telah keluar dari RS Umi Sabtu malam.
Sekitar pukul 20.50 waktu Indonesia Barat.
Adapun Polda Jabar turut memastikan bahwa Polresta Bogor.
Akan mengundang pihak Rumah Sakit Umi untuk melakukan klarifikasi pada pekan depan terkait hal ini.
Sedang didalami oleh Polresta Bogor.
Memang infonya seperti itu.
Mendapat berita bahwa pasien yang ada di Rumah Sakit Umi Bogor tersebut.
Tadi malam kurang lebih jam
9 ada keluar dari rumah sakit melalui.
Pintu belakang.
Dalam arti tidak diketahui.
Ini sedang didalami oleh penyidik dari Polresta Bogor.
Sebelumnya pada Sabtu petang saat hendak memeriksa hasil uji laboratorium swab.
Milik Rizik Sihab di Rumah Sakit Umi Kota Bogor, Jawa Barat.
Tim Dinas Kesehatan justru disodori surat penolakan resmi dari Rizik dan keluarga.
Pemerintah Kota Bogor pun langsung melayangkan sanksi denda pelanggaran peraturan wali kota.
Sekaligus rencana menempuh jalur hukum pada direksi Rumah Sakit Umi dan Riza.
Rizik Sihab dinilai membahayakan pasien dan tenaga medis.
Karena ia dan keluarga tercatat sebagai orang dalam pantauan terkait klaster Petamburan.
Karena kita tidak memperoleh informasi terkait dengan banyak hal.
Ya, utamanya adalah pelaksanaan swab itu sendiri.
Kita ya semestinya begini.
Kalau di rumah sakit itu kan seluruh kegiatan diketahui oleh direktur ya.
Siapa yang melakukan swab, berapa orang.
Jadi banyak hal-hal yang tidak disampaikan secara terbuka.
Terkait Rizik yang kini telah meninggalkan RS Umi.
Pemkot Bogor melalui Wakil Wali Kota Dedie Arahim menyatakan.
Bahwa saat ini posisi Pemkot menunggu penjelasan dari RS Umi.
Deddy pun mendoakan agar Rizik cepat pulih dan semakin sehat.
Ia menyatakan tidak ada yang salah ketika Rizik meninggalkan rumah sakit.
Yang jadi masalah adalah terkait.
Informasi dari pihak RS Umi yang tidak berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Dalam usaha melakukan tracing dan pengambilan swab test.
Yang berkaitan dengan salah satu klaster di Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.